Petarung Mixed Martial Arts asal Indonesia Eko Roni Saputra bersiap untuk kembali bertarung dalam ajang One Championship 2022.
Petarung asal Kalimantan Timur ini telah menjalani latihan intensif untuk kembali berlaga dalam One Championship untuk ketiga kalinya.
Eko Roni akan kembali bertarung pada 7 Februari mendatang di Istora Senayan, Jakarta.
Kembali tampil di Indonesia, mantan pegulat ini akan bertarung melawan wakil Kamboja, Kon Sichan.
Eko Roni mengaku dalam bertarung, hal tersulit adalah menaklukkan diri sendiri.
Sebelumnya, Eko Roni pernah menorehkan satu kali catatan kemenangan saat bertanding melawan petarung asal Filipina pada 25 Oktober lalu.
Sejauh ini persiapan saya cukup baik bersama tim Evolve MMA di Singapura.
Jadi saya lebih fokus lagi karena pertandingan.
Dua pertandingan saya kurang memuaskan.
Jadi saya ingin tampil yang terbaik yang ketiga kalinya.
Saya berlatih di Evolve MMA itu satu minggu full.
Jadi cuma hari Minggu libur.
Jadi energi sangat terkuras.
Saya harus fokus, saya harus bisa menjadi yang terbaik.
Saya tidak mau menyia-nyiakan lelah saya.